Sekarang saya minta tolong kalian semua pulang.
Pulang, ayo Pulang. pulang, pulang. Suruh Pak Ustadz pulang, pulang. Pak Ustadz pulang. Par. Iya, Bas. Kenapa? Gue minta maaf ya, Par.
Ini gue tugas dari Pak RT doang.
Lain kali hati-hati dengan fitnah.
Karena fitnah itu sangat kejam dan sangat.
Ini harusnya cukup untuk sebulan atau 2 bulan ke depan.
Asal jangan ada keperluan dadakan aja.
terus sini ya
Ya.
Japar udah dapat kerjaan, Mak.
Pantesan aja tentengan lo banyak.
Kerjaan apaan?
Ternyata di kampung sebelah itu lebih ramah orang-orangnya.
Buat orang-orang kayak Japar.
Di sono Japar dapat objekan banyak, Mak.
Objekan apa, Par?
Udah deh, gak usah dipikirin.
Alhamdulillah, mak gak nyangka.
Lu ternyata masih mikirin emak.
Ya masih mikirin lah, Mak.
Kita kan serumah.
Kalau emak sakit, wih, Japar yang repot.
Terus sumpahin maknya sakit.
Enggak, Ma. Makanya makan biar sehat.
Emang suka begitu orang.
Ini nasi kotok.
Suka bercanda aja sama orang tua.
Yaudah, yuk kita makan yuk.
Baca bismillah dulu dong.
Mak yang ini ah.
Oh, udah dapat?
Susah cari kerjaan.
Kalau mau jadi muadzin di sini.
Ya gajinya sih kecil.
Tapi lumayan lah bisa buat makan.
Bukannya nolak, Pak Ustadz.
Saya ngerti kok.
Sebentar lagi mau Isya.
Yuk, kita sholat yuk.
Dari mana ya? Banyak duit nih orang.
Bapak-bapak, ibu-ibu, ada apa ini?
Maaf nih Pak Ustadz, saya sengaja nih bawa warga kemari biar jelas semuanya Pak Ustadz.
Soal Pak Ustadz yang sembunyiin maling di dalam masjid.
Ya enggak? Iya benar. Semuanya itu.
Astagfirullahaladzim. Maling di sini. Siapa, Bu? Siapa?
Itu dia, Japar.
Tapi buktinya mengarah sama dia sendiri. Jelas semua ngarah ke dia.
Bagaimana Bang Japar?
Jangan dengerin omongannya Porisma, Pak Ustadz.
Semua yang dia omongin itu dusta, fitnah.
Dari dulu dia ngomongnya emang begitu, dia nggak suka sama saya.
Saya tanya nih Pak Ustadz, emang kemarin malam dia sholat di sini?
Benar nggak, Pak Ustadz?
Benar, malah saya yang nyuruh dia azan.
Basri, ini siapa lagi?
Ini Joko, Pak Ustadz. Dia maling HP yang berhasil kita tangkep.
Lantas hubungannya dengan Jafar apa?
Nah, gini masalahnya Pak Ustadz.
Ini maling kita tangkep, tapi barang hasil curiannya kagak ada, Pak Ustadz.
Nah, ini Bu Risma sama warga itu curiga.
Kalau dia ada hubungannya sama si Japar.
Jadi mumpung ada orangnya di sini, Pak, kita tanya langsung aja gimana.
Silakan, kalau dia mau bersaksi silakan.
Saya sih nggak sempat ngeliat orangnya, Pak Ustadz.
Waktu itu gelap, Pak Ustadz.
Saya nggak yakin.
Kalau dia bukan orangnya.
Lihat tuh, perhatiin bener.
Dia kan orangnya. Sudah.
Sudah, sudah, sudah.
Suruh Pak Ustadz pulang, pulang.
Kenapa, kenapa, kenapa?
Gue minta maaf ya, Par.
Gak apa-apa ya bro.
nggak apa apa ya
Ini gue tugas dari Pak RT doang.
Lain kali hati-hati dengan fitnah.
Karena fitnah itu sangat kejam dan sangat jahat.
Kalau gitu kita pamit ya, Pak ya.
Terima kasih ya, makasih. Ya. Ya, sama.
Makasih Pak Ustadz ya, udah mau belain saya.
Emang sudah jadi kewajiban saya untuk membantu orang yang tidak bersalah seperti Bang Jafar.
Mak, kenapa, Mak?
Mak kenapa?
Ya Allah, Ma. Tolong! Tolong!
Japar udah gede, udah mandiri.
Bagus kalau lo punya kesadaran begitu.
Kalau emang lu udah gede, Par, udah mandiri.
Kudunya lu punya target.
Maklum lah, gua kan orang sibuk.
Lu sibuk kan cari kerjaan kan?
Atau lu sekarang udah beralih profesi jadi maling?
Nakalan minallah, dan sebagai bentuk siksaan dari Allah Subhanahu wa taala. Berkenaan dengan hal tadi,
Rasulullah SAW pernah bersabda berkenaan dengan orang yang mengambil
Hak orang muslim biyaminih, dengan sumpah palsu, faqad aujaballahu lahun nar wa harrama alaihi.
Jannah. Allah wajibkan baginya neraka dan Allah haramkan baginya surga. Par, tapi bener kan lo nggak ngelakuin
Itu. Kagak, Mak. Sumpah, Mak. Japar nggak gitu. Japar nggak maling. Malam kan berakhir, hari kan berganti. Wa in kana.
Syai'an yasira, walaupun hal yang kecil ya Rasulullah. Faqala, Rasul bersabda, apa?
Qadibun min arakin, walaupun engkau ambil harta saudaramu, yaitu hanya ranting daripada pohon.
Siwak. Karena itu Rasul pernah bersabda, "Innaka lan tada'a syai'an lillahi azza wa jal." Sesungguhnya
Engkau tidak akan meninggalkan sesuatu yang kau sukai kecuali kau tinggalkan karena Allah.
Subhanahu wa taala, illa baddalakallahu bihi ma huwa khairul laka, kecuali Allah gantikan bagimu.
sesuatu yang lebih indah dan baik baik saja ya rasulullah shallallahu alaihi wasallam ya rasulullah
berkata bahwa rasulullah shallallahu alaihi wasallam adalah orang yang mengambil harta harta dari allah

Yuk kita berdoa semoga Allah Subhanahu wa taala menjauhkan kita dan melindungi.
Dari perbuatan-perbuatan durjana, perbuatan sesat, perbuatan jahat. Dan semoga orang tua kita bangga.
Atas apa yang kita lakukan dan menjadi penolong buat keluarga kita nanti di yaumil mahsyar. Al-Fatihah.